Inilah detik-detik evakuasi Adrianus Aribowo.
Salah seorang teknisi lift yang terjepit lift di gedung E kantor Gubernur Jawa Tengah.
Jalan Pahlawan, Semarang, Senin sore.
Korban yang mengalami luka parah di bagian dada dan kepala ini pun akhirnya meninggal dunia.
Saat dilarikan ke rumah sakit.
Peristiwa naas yang dialami pria 36 tahun warga Kedungmundu Tembalang, Semarang ini.
Terjadi saat korban memperbaiki lift yang sempat macet mendadak.
Dan membuat beberapa pegawai terjebak di dalam lift.
Korban berada di atas atau sangkar lift, posisi terjepit di antara pintu utama lift. Level kan itu baru ada kayak seal itu kebetulan itu, tapi.
Polisi yang melakukan olah TKP dan penyelidikan menduga.
Ada unsur kelalaian dalam perawatan rutin lift.
Sehingga membuat kondisi lift tak berfungsi maksimal.
Jadi kan sudah lift yang pertama sudah di servis.
Cuma dalam servis ini harus dilakukan.
Apa ya, kayak diinspeksi dulu.
Jadi tidak boleh langsung digunakan sebetulnya.
Ternyata langsung digunakan.
Nah, ketika digunakan ternyata ada yang terjebak di dalamnya.
Untuk penanganan lanjut seperti apa?
Penanganan lanjut nanti kami akan periksa.
Kasus ini dalam pendalaman.
Penyelidikan Polrestabes Semarang.
Untuk mencari siapa yang harus bertanggung jawab.
Dalam kecelakaan kerja yang merenggut nyawa korban.
Damar Sinuko, Semarang.